Nah, pasar ini nih terkenal dengan tempat penjualan mainan.
Dengan harga yang miring alias murah meriah.
Nah, biasanya nih penjualan di sini laris manisnya pada saat pasca Lebaran.
Dan karena banyaknya masyarakat yang datang ke sini,
Dan juga hilir mudik kendaraan yang keluar masuk di sekitaran sini.
Kerap membuat kemacetan terjadi di sepanjang Jalan Basuki Rahmat.
Pasar Gembrong diserbu masyarakat karena menjual mainan anak dengan harga miring.
Selain akibat keluar masuk kendaraan,
Kemacetan di kawasan Pasar Gembrong di Jalan Basuki Rahmat, Jakarta Timur ini.
Kerap terjadi pada jam berangkat dan pulang kantor.
Tidak jauh dari kios penjualan mainan anak.
Terdapat permukiman penduduk.
Rapatnya jarak antar rumah membuat ratusan warga terdampak kebakaran.
Yang terjadi pada 24 April lalu.
Namun sejak 1 Juli,
Puing sisa kebakaran di area seluas 3.800 meter persegi itu.
Perlahan berubah rupa menjadi kawasan permukiman berwarna-warni.
Yang bernama Kampung Gembira Gembrong.
Menurut Lurah Cipinang Besar Utara,
Warga yang rumahnya terdampak kebakaran Pasar Gembrong pada April lalu.
Bisa menempati rumah yang dibangun Pemprov DKI Jakarta.
Kampung Gembira Gembrong ini adalah hasil dari revitalisasi.
Pasca kebakaran korban yang 5 bulan yang lalu.
Sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Awal bulan Oktober kita targetkan mereka sudah menempati.
Lokasi rumah yang baru ini.
Yang saat ini menempati rumah susun di Cibesut.
Kampung Gembrong ini emang kalau dalam hati kota.
Kampung padat dan ini dulu jalan ini nggak ada.
Dari garis padan sungai nggak ada, ini difungsikan kembali.
Dan arahan dengan sesuai dengan Pak Gubernur bahwa rumah-rumah sekarang ini.
Menghadap ke sungai.
Jadi diharapkan warga tidak membuang sampah ke sungai seperti itu.
Hingga Rabu siang, proses perampungan 138 bangunan terus dilakukan.
Setiap rubah terdiri atas dua.
Lantai dengan luas bangunan bervariasi.
Mulai dari 8 hingga 40 meter persegi.
Semakin dekat semakin kelihatan ya warna-warninya.
Ceria banget kelihatannya dari sini.
Nah, ini adalah Kampung Gembira Gembrong yang terdiri dari 138 rumah.
Yang saat ini tengah dibangun kembali pasca kebakaran April lalu.
dan setelah selesai semua masyarakat yang saat ini tinggal di rumah susun akan bisa pembangun
dan setelah selesai semua masyarakat yang saat ini tinggal di rumah susun akan bisa pembangun

Ada warna-warninya semakin dipercantik dengan mural di dinding-dinding bangunannya.

Di sini akan semakin meriah dan juga semakin ceria.

Berbeda dengan kondisi permukiman sebelumnya, Kampung Gembira Gembrong berkonsep permukiman sehat.
Yang mengedepankan faktor lingkungan.
Mulai dari sirkulasi udara, pencahayaan, hingga kebersihan sungai.
Permukiman baru ini juga dirancang dengan konsep tanggap bencana.
Nah, pengaplikasian kita terkait dengan yang pertama tangga bencana, kita menciptakan sirkulasi yang aman dan nyaman.
Dari jalan yang kecil-kecil kita perlebar, terus kita menyiapkan beberapa tempat titik kumpul.
Kita memberikan jalan yang cukup besar yang memang seharusnya itu bisa jadikan jalan.
Karena rumah-rumah mereka itu sangat nempel di pinggir.

Kampung Gembira Gembrong juga mengusung konsep Waterfront City atau pengembangan daerah tepian air. Dipercantik, semakin dimeriahkan apa ya si mural.
Sungai Ciliwung yang bersebelahan dengan kampung berwarna-warni ini akan menjadi halaman depan rumah warga yang tinggal di bantaran sungai tersebut.
Pembangunan Kampung Gembira Gembrong menelan biaya 7,8 miliar rupiah.
Revitalisasi permukiman ini direncanakan rampung pada akhir September 2022.
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan,